Nyaris 3 bulan sejak pembunuhan Brigadir Yosua pada 8 Juni lalu,
Kejaksaan Agung akhirnya menyatakan lengkap berkas perkara pidana pembunuhan Brigadir Nofriansyah Joshua Hutabarat.
Dengan 5 tersangka Ferdy Sambo dan kawan-kawan.
Begitu pula dengan berkas perkara obstruction of justice dengan 7 orang tersangka.
Rabu 28 September, Jaksa Agung Muda Bidang Tindak Pidana Umum Fadril Zumhana mengungkapkan.
Penyidik punya waktu 2 minggu untuk para tersangka segera disidangkan.
Salah satu misteri yang masih belum terungkap adalah motif pembunuhan Brigadir Yosua.
Kamis siang, kuasa hukum Brigadir Yosua tetap membantah pelecehan seksual yang dilakukan almarhum Brigadir Yosua.
Kepada tersangka Putri Candrawathi.
Kamarudin Simanjuntak menduga pembunuhan kliennya berkaitan dengan konsorsium 303 alias judi online.
Keluarga dan kuasa hukum berharap persidangan nanti berjalan transparan.

Bukti-bukti yang memperjelas motif pembunuhan Yosua.
Jadi ada juga laporan ke saya bahwa diduga almarhum lagi, diduga Ferdy Sambo curiga bahwa almarhum ini.
Dianggap atau diduga memata-matai dia terkait dengan judi online, terkait dengan judi 303 itu ya.
Transaksi-transaksi gelap lainnya termasuk sabu, narkoba.
Termasuk juga apa namanya itu minuman keras dan sebagainya.
Sehingga itulah diduga sebagai motif untuk menghabisi dia.
Nama Konsorsium 303 juga mencuat dalam rapat kerja Komisi 3 DPR bersama Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo pada 24 Agustus 2022.
Saat itu, sejumlah anggota Komisi 3 DPR ramai-ramai mendesak Kapolri mengusut Konsorsium 301.
Yang diduga menjadi backing judi online hingga
Pada anggota Dewan, Kapolri mengklaim Divisi Propam Mabes Polri telah menyelidiki dugaan adanya mafia di tubuh Polri.
Terkait dengan masalah konsorsium, demikian juga dengan cat yang lain.
Jadi saat ini kami sedang melakukan pendalaman, Pak. Jadi Propam saya minta untuk melakukan pendalaman.
Sebelumnya, tudingan itu dilontarkan pengacara keluarga Brigadir Yosua.
Kamarudin Simanjuntak pada pertengahan Agustus 2020.
Kamarudin menyebut mafia ini membantu menutupi kasus kematian Brigadir Yosua.
Kamarudin bahkan menduga uang besar dari mafia mengalir ke sejumlah petinggi Polri dan lembaga.
Bahkan Menko Polhukam Mahfud MD dalam wawancaranya dengan politikus Akbar Faizal di akun YouTube-nya 17 Agustus 2022 lalu.
Menyebut mantan Kadif Propam Polri itu ditakuti internal Polri hingga tingkat jenderal.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kadiv Humas Polri Irjen Dedi Prasetyo menyatakan,
Tim Sus Mabes Polri hingga kini masih menelusuri kelompok Konsorsium 303 yang disebut-sebut dipimpin oleh Ferdy Sambo.
Desakan agar Kapolri membenahi jajarannya yang bekerja tidak profesional dan tidak mendukung program kepolisian.
Ditindaklanjuti dengan mutasi 24 anggota Polri.
Di antaranya adalah personel yang bertugas di Divisi Propampori dan Polda Metro Jaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.